Bandar udara telah disiagakan oleh pihak otoritas Bandar Udara Internasional Gusti Ngurah Rai Bali.
Untuk mengantisipasi dampak abu vulkanik di sekitar Bandar Udara Ngurah Rai jika Gunung Agung mengalami erupsi.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG Kementerian ESDM merekomendasikan otoritas penerbangan.
Agar waspada melewati Gunung Agung Karangasem pasca ditetapkannya Volcano Observatory Notice for Aviation.
Atau FONA dari level kuning ke oranye per tanggal 26 September 2019.
Penetapan tersebut menyusul peningkatan status awas Gunung Agung.
Level oranye ini mengindikasikan kemungkinan peningkatan letusan namun tanpa emisi abu kecil atau sedikit.
Bandara yang telah disiagakan di antaranya adalah Bandara Juanda Surabaya, Bandara Internasional Lombok,
Bandara Adi Sumarmo Solo, Bandara Sultan Hasanuddin Makassar, dan Bandara Internasional Syamsudin Noor Banjarmasin.
Sekitar 100 bus juga disiapkan untuk mengantisipasi kebutuhan transportasi di wilayah darat.
Kemudian dari daratnya Damri dan Airline juga.
Sehingga ini langkah-langkah untuk di lapangan sudah kita siapkan.
Terutama terhadap bandar udara divert yang sudah disiapkan.
Sesuai dengan Bapak Menteri.
Sudah sampaikan ada 10 bandara.
Sementara itu, pemerintah Provinsi Bali meminta masyarakat tetap tenang menghadapi potensi meletusnya Gunung Agung.
Pemprov optimistis dampak bencana akan dapat diminimalkan jika terjadi erupsi.
Dampaknya diperkirakan tidak meluas lebih dari 12 km dari Gunung Agung.
Gubernur Bali juga menegaskan status Gunung Agung saat ini tidak mempengaruhi kegiatan pariwisata Pulau Dewata itu.
Maksimum terdampak oleh letusan itu di luar debu ya, di luar debu hanya 12 km.
Masih ada 64 desa dari 78 desa di Karangasem, Karangasem sendiri masih zona aman.
Jadi tidak, jangan dipikirkan ini dahsyat betul sehingga menjadi semacam ancaman bagi.
Pariwisata dan kehidupan masyarakat Bali.